Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK Rabu siang menangkap tersangka Bupati Bangkalan Abdul Latif Amin Imron dan 5 kepala dinas Pemkab Bangkalan dalam kasus dugaan suap jual beli jabatan di Pemkab Bangkalan.
Setelah menjalani pemeriksaan di Mapolda Jatim sejak Rabu siang hingga sore, keenam tersangka langsung dibawa menuju ke Jakarta.
Kepala dinas yang ditangkap di antaranya Kepala Dinas PUPR, Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Kadis Perinaker, Kepala BKPSDA, dan Kepala PMD yang sebelumnya sudah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan suap jual beli jabatan kepala dinas di lingkungan Pemkab Bangkalan.
Sebelum ditangkap, keenam tersangka termasuk Bupati Bangkalan sudah mendapatkan surat panggilan dari KPK untuk menjalani pemeriksaan sebagai tersangka di Mapolda Jawa Timur.
Kuasa hukum Bupati Bangkalan menyatakan dalam proses upaya paksa ini KPK melakukan pemanggilan terhadap kliennya untuk menjalani pemeriksaan sebagai tersangka di gedung Ditreskrimsus Polda Jatim bersama 5 orang kepala dinas Pemkab Bangkalan.
Dalam pemeriksaan, Bupati Bangkalan hanya mendapatkan 3 hingga 4 pertanyaan yang dinilai tidak termasuk dalam pokok perkara yang kemudian disodorkan surat penangkapan.
Kaitan dengan materi pokok.
Sebelum pemeriksaan tadi, saya
Saya sudah ketemu kelima tersangka.
Dari 5 tersangka, semua menyatakan tidak pernah selama proses pansel ya, proses seleksi asesmen yang disangkakan oleh KPK, bupati yang jadikan tersangka hari ini minta uang.
Sama sekali tidak pernah.
Dan mereka juga tidak pernah menyerahkan uang itu ke bupati.